Jakarta Fair 2016 atau Pekan Raya Jakarta kembali digelar di Jakarta International Expo Kemayoran.
PRJ ke-49 ini diselenggarakan untuk memperingati hari ulang tahun Kota Jakarta.
Pembukaan Pekan Raya Jakarta rencananya akan dilakukan pada pukul 19 waktu Indonesia Barat oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Pameran multiproduk terbesar setanah air ini diikuti 2.000 perusahaan besar serta ribuan pengusaha kecil, mikro, dan menengah.
Para peserta Jakarta Fair Kemayoran 2016 akan memamerkan produk dari berbagai sektor industri seperti otomotif, teknologi informasi, fashion.
Kesukaan saya ini, furnitur dan barang elektronik.